Babe udah bohong selama ini.
Ngapain lagi kemari dah? Udah dah. Bon, lu badan gede.
Juga lu masih takut aja.
Gak ada apa-apa. Iya, Man.
Ini penakut pisan. Enggak penakut dong, cuma serem. Itu pasti hantu.
Cuma serem doang.
Emang abang berani? Enggak. Nah, tapi kalau emang
Itu bener hantu, kok dia nongolnya?
Mungkin itu almarhum Nyanyi Tik Tik.
Mau ngejemput tik tik kali.
Mau bawa Titik ke kuburan?
Ke alam kubur.
Ya udah tuh, kamu juga ikut aja, Cil.
Berarti kita harus ngomong ke Ujo.
Kenapa kalian ada di sini ya?
Lu pada bikin kaget gua aja.
Waalaikumsalam, Kepa.
Pak, kok kerandanya
Diliatin terus sih, Pak?
Iya, saya juga heran.
Perasaan di rumah Titi.
Saya belum bawa keranda ke sini.
Kenapa sekarang ada kalian di sini ya?
Mungkin aja ibunya Titik ya.
Yang bawa keranda ini.
Iya, kesian bener.
Mana udah meninggal.
Masih aja disuruh bawa keranda.
Mas, deh.
Kalian masih ada di sini?
Iya bener ibu-ibu.
Orang sudah meninggal.
Bosen kali iya di kuburan.
Sama dua hansip kita ini nih.
Yang pada ganteng ini, Bu.
Mau tau gak?
Mau bawa tik tik.
Kalau itu emang bener.
Kasian juga ya si Tik Tik.
Kalau gitu kita datengin aja yuk ke rumahnya.
Sudah lumayan tajwidnya.
Kamu harus sering berlatih lagi ya.
Boleh kagak aye nanya yang pertanyaannya di luar ngaji?
Kok bisa ya kerandanya ada di masjid ini? Iya.
Kenapa kerandanya bisa ada di sini ya?
Nah, pas saya tanya sama marbot, katanya dia tuh nggak ngerasa kalau dia ngebawa kerandanya ke sini.
Ujo juga nggak tahu tuh.
Bener gak sih, Jo?
Kalau itu kerjaannya setan.
Tadi juga kita itu lihat.
Kalau ada nyaknya titik baru mau pulang.
Bukannya ibunya Titik itu sudah meninggal?
Nah, itu dia permasalahannya.
Babe udah bohong selama ini.
Babe ngakunya kerja di kantoran.
Padahal Babe jadi kuli.
Popon tuh malah bangga banget sama Babe. Babe udah kerja keras buat keluarga kita. Popon bangga.
Enggak, Bi.
omun bangga be
Malu-maluin Bun jadi kuli.
Bangga kok sama Babe.
Mumun yang kakak tertua tuh bisa ngelakuin sesuatu.
Momon tugasnya sekolah.
Biar Mumun bisa jadi sarjana.
Cari duit itu urusan Babe.
Kita cari duit sama-sama ya, Bang.
Meskipun kita ada masalah.
Kita pasti bisa cari jalan keluarnya.
Tugas di sekolah.
Apa? Arwah gentayangan.
Baru aja Babe Papi dari Depok.
Terus ada gosip mengenai.
Mana ada yang namanya.
Kemal jadi inget nih.
Waktu pemakamannya emaknya Titi.
Ini mah serius kayaknya.
Kemal ngebantuin waktu di pemakaman.
Kemal pan nurunin jenazahnya.
Nah, dari bawah.
Kemal ngeliat ke atas.
Siapa yang takut?
Kagak pernah takut.
Yang namanya sama hantu-hantu.
Apalagi.